Sebuah video pengendara sepeda motor yang berboncengan dan terjun ke dermaga Pelabuhan Nusantara Kota Parepare, Sulawesi Selatan menjadi viral.
Pengendara sepeda motor yang berboncengan dengan istrinya itu diketahui memiliki kelainan jiwa.
Inilah video amatir pengendara sepeda motor yang terjun bebas di dermaga Pelabuhan Nusantara Kota Parepare, Sulawesi Selatan.
Kejadian berlangsung pada Sabtu malam saat keduanya hendak naik menggunakan kapal KM Kirana menuju Balikpapan, Kalimantan Timur.
Pengendara sepeda motor jenis RX King yang akhirnya diketahui bernama Tahang ini berbocengan dengan sang istri Ernawati.
Sejumlah warga pun panik dan langsung memberikan pertolongan.
Dari keterangan polisi, Tahang diketahui telah lama mengalami gangguan jiwa.
Security membuka pintu gerbang, nah, kemudian dia mengambil motornya, starter motornya. Setelah motornya sudah bunyi, nah, istrinya diajak naik. Setelah istrinya naik di motor, nah, kemudian laki-laki ini langsung menancap gasnya menuju ke laut, terjun ke laut, demikian.
Daripada keterangan keluarga bahwa bapak yang mengendarai motor tersebut ada kelainan jiwa.
Keduanya pun akhirnya batal berangkat ke Balikpapan dan telah dijemput oleh keluarga.
Sementara sepeda motor yang berada di dasar dermaga telah dievakuasi pada Minggu sore.
Hasrul Nawir, Parepare. Dan untuk menyaksikan video lengkapnya, klik link di